Arus lalu lintas di jalur Pantura sempat mengalami kepadatan.
Sejak Rabu 19 April 2023 malam hingga Kamis 20 April 2023 pagi hari.
Kepadatan terjadi mulai dari Jalan Bypass Tanjung Pura, Simpang Kelari,
Yang masih berada di jalur arteri Karawang, Jawa Barat.
Pemudik dengan sepeda motor mendominasi jalur arteri utama.
Yang menghubungkan antara ibu kota Jakarta dengan wilayah lainnya yang ada di jalur Pantura. Dari Tangerang mau ke Tegal. Oke, jam berapa tadi dari Tangerang? 3:30. Setengah Lancar. Lancar sih. Ketemu macet-macet di sini aja. Udah masuk Karawang ini. Udah masuk Karawang gitu. Iya. Mau ke Pekalongan dari Bogor. Bogor. Tadi dari Bogor sekitar jam berapa? Iya. Jam 3:30. 3:30. Iya. Nyampe di Karawang jam berapa barusan?
Para pemudik dengan roda dua ini rata-rata memilih perjalanan.
Mulai sore hingga dini hari untuk mengantisipasi cuaca panas.
yang biasa terjadi di jalur Pantura.
Sementara itu dari data yang dihimpun oleh Polres Karawang,
Sampai Kamis dini hari, tercatat ada 279.586 kendaraan pemudik.
Yang melintas di jalur-jalur arteri.
Angka ini menunjukkan bahwa puncak arus mudik telah terjadi di jalur Pantura Karawang.
Dan secara berkala akan mengalami penurunan.
Penurunan jumlah hingga menjelang Hari Raya Idul Fitri pada 22 April 2023. Albi Pratama, Ilham Aji, Karawang.